Sementara itu, 2 minggu berjalan kaki dari kampung halamannya di Madiun, Jawa Timur, Eko Hadi Susilo, seorang pendukung pasangan Gubernur DKI terpilih Anies Sandi, Minggu dini hari akhirnya tiba di ibu kota.
Minggu pagi Eko akan bertemu langsung dengan gubernur terpilih di Jalan Jenderal Sudirman.
Pemilihan Gubernur DKI Jakarta lalu tidak hanya menjadi perhatian warga Jakarta.
Eko Hadi Susilo, pria asal Madiun, Jawa Timur, Minggu dini hari akhirnya tiba di Jakarta setelah berjalan kaki dari kampung halamannya.
Aksi pria kelahiran 48 tahun silam ini dalam rangka memenuhi nazar jika Aris Sandi terpilih menjadi gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Dengan jarak tempuh sejauh 600 km dari Madiun menuju Jakarta, Eko sadar resiko yang harus dihadapinya.
Eko bahkan telah menyiapkan selembar kain kafan di dalam tasnya jika dirinya sewaktu-waktu meninggal dunia.
Di perjalanan. Berapa lama, Pak, jalan kaki dari kampung? Hampir 2 minggu. 2 minggu. 2 minggu. 2 minggu. Pak, motivasinya apa sih, Pak? Bisa jalan kaki, Pak? Ya, Kalau Mas Anies Sandi menang ya menang sini. Motivasi saya Jakarta biar lebih baik lagi dari kemarin. Oke, yang
Kedatangan Eko di Jakarta disambut oleh pengurus Partai Gerindra Jakarta Timur yang mengusung pasangan Anies Sandi dalam pilkada lalu.

kedatangan eko di jakarta disambut oleh pengurus partai gerindra jakarta timur yang mengusung pasangan anis sandi dalam pilkada lalu